Sudah bersama saya dua orang yang berperan dalam pembuatan film Vina Sebelum 7 Hari.
Produser Dheeraj Kalwani dan sutradara Anggy Umbara.
Terima kasih Diraj, Anggi sudah hadir di Rosi.
Saya mau tanya, ide awal ini dari mana?
Jadi saya dan tim kita 2 tahun yang lalu kita dapat video kesurupannya temannya almarhumah. Okay, so.
Memang dari awal ketertarikan pada kasus ini adalah karena ada tentang kerasukan.
Bukan tentang kerasukan aja, tapi dari sini ada topik yang bisa kita angkat, yaitu mengenai bully awareness.
Itu yang pertama-pertama yang bikin kita trigger untuk.
Bully awareness. Kalau kita pelajarin apa pesan yang bisa kita ambil dari video kesurupan itu.
Satu bully awareness, satu mengenai pergaulan, satu mengenai geng motor liar.
Itu yang kita sampaikan kepada keluarga almarhumah waktu itu.
Tetapi tentu attractiveness yang paling utama adalah karena ada unsur kerasukan di situ. Kerasukan itu.
Hal yang pertama adalah mendekati keluarga, yaitu keluarga Vina.
Keluarga Vina ikut terlibat semuanya.
Nah, dalam video itu kan memang ada unsur soal kerasukan gitu.
Bagaimana kemudian Anda, dalam bayangan Anda, apa memang Anda ingin membuat film ini harus jadi horor?
Atau seperti tadi Anda katakan, ada unsur soal geng motor.
Tapi karena di situ ada unsur kerasukan, ada sahabatnya yang kerasukan dan dia bersuara seperti Vina.
Maka Anda langsung berpikir karena industri film yang paling diminati adalah horor, maka film ini harus pendekatannya adalah horor.
Karena kalau kita bicara masalah kerasukan ya, itu kan pasti masuknya ke horor, nggak mungkin ke drama.
Saya dan tim ambil keputusan bahwa harus horor.
Tapi horornya gimana? Harus horor yang berbeda.
Ketika Anda menjadi sutradara, dalam bayangan Anda ide kreatif Anda itu seperti apa awalnya?
Bahkan sosok wartawan itu fiktif ya pasti ya.
Anda ininya dengan kartu namanya gaib.
Sebenarnya itu ada sosoknya, coba kita jadikan dia jurnalis.
Sebenarnya bukan jurnalis, tapi ada sosoknya yang nggak mau disebutkan.
Dia yang menginvestigasi itu semua gitu kan.
Tapi kita samarkan namanya, dia nggak mau dipakai namanya gitu kan.
Nah, waktu lagi film ini ditawarkan film ini ya treatment itu yang saya muncul.
Sampai sekarang pun saya sebenarnya nggak menganggap ini sebagai film horor sih sebenarnya.
Karena elemen horornya di situ cuma dari supernatural experience-nya aja.
Nggak ada teror dari si hantu yang menteror protagonis.
Ya, tapi nggak menteror untuk membunuh protagonisnya seperti film horor-horor lain yang menjadi bahaya laten. Ya.
Jadi nggak ada hantu yang mengancam itu nggak ada gitu.
Itu ke protagonis gitu ya. Nah, itu.
Itu dramatisasi aja ditambahan di ending untuk.
Untuk kepuasan atau klimaks dari filmnya gitu kan.
Pertanyaan saya Diraca, kalau ini tanpa kerasukan, apakah Anda ingin tetap ambil ini?
Atau memang pure karena ada unsur kerasukannya?
Saya rasa kalau tanpa kerasukan mungkin ini nggak mungkin kedengeran ya.
Yang kedengeran karena di publik itu kan mengenai kerasukan itu.
Dan kalau nggak ada itu mungkin case-nya saya juga nggak mungkin tahu dan nggak ada orang yang akan tahu kan. Oke, nah apa motif Anda? Saya tahu bagaimana.
Juga dengan seorang produser, Anda punya penciuman tentang membuat film mana yang bakal laku dan mana yang.
Tidak, paling tidak film horor adalah genre yang paling
Diminati gitu. Tapi sebenarnya apakah
Punya panggilan moral membuat film ini?
Sampaikan mengenai bully awareness.
Pergaulan geng motor liar itu.
Fine fine aja, nggak ada masalah. Tapi yang penting.
Kepada penonton. Saya menonton film Anda.
Sosok yang ditampilkan di Vina itu.
Ditempeleng, tetapi menurut saya ada.
Kontradiksi, yaitu di akhir film.
Bahwa harus berani melawan bullying.
Buat saya yang menyaksikan menonton.
Kalah pada bullying itu. Jadi tidak ada.
Itu pada akhirnya kalah dan dia justru.
Mengatakan lebih baik kita berkawan.
Adalah ini sih so ironic gitu kan.
Kita pasti hasilnya kan seperti itu gitu kan.
Jadi what should we do gitu kan? Gitu kan.
Jadi kita harus berkawan dengan mereka supaya.
Supaya aman atau enggak.
Jadi moral kompasnya di mana gitu kan?
Ya, tapi tanpa ada sebuah line up.
Yang bisa diingat oleh penonton bahwa.
We stand up untuk Melawan bully. Bully itu harus dilawan.
Apakah nggak harus selalu dilawan?
Diraj dan juga Anggi.
Kemudian banyak sekali ada pembentukan.
Makanya kita jangan mempermalukan orang.
Jangan meludahi orang di depan umum.
Sehingga kemudian itu yang justru ditangkap.
Tetapi mempermalukan orang di depan umum itu jangan.
Kan itu message untuk melawan bullying.
Terasa menjadi tidak sampai.
Ya, itu sebuah konsekuensi yang harus diterima sih.
Begitu kita siap melawan dengan cara apa pun.
Itu kan pertanyaan kepada diri, dibalikin lagi ke diri kita sendiri kan.
Tapi ada ngerti kan maksud pertanyaan saya kan?
Dan saya senang dengan sosok Vina.
Neneknya Lydia Kandou bermain bagus sekali.
Jangan mau takut sama laki-laki.
Dan cara melawan Vina yang meludahi begitu.
Karena ada seorang laki-laki yang kurang ajar.
Itu adalah sebuah sequence heroisme yang bagus.
Tapi saya tidak melihat ada ujung yang jelas.
Bagaimana Anda menampilkan mereka.
Ada perubahan nama untuk menghormati korban dan keluarga.